Setelah menjalani autopsi luar di RSUD Dr. Haryoto Lumajang, Jawa Timur.
Jenazah pendaki Gunung Semeru asal Surabaya Muhammad Ridwan dibawa ke rumah duka.
Mahasiswa Institut Teknologi 10 November ITS Surabaya, jurusan Teknik Industri ini tewas.
Setelah tertimpa batu saat mendaki puncak Mahameru.
Didampingi perwakilan keluarga, korban dibawa menggunakan mobil ambulans ke rumah duka.
Di Krembangan Bakti, Kelurahan Kemayoran, Surabaya, Jawa Timur.
Sebelumnya, korban bersama 10 pendaki melakukan pendakian ke puncak Mahameru.
Saat perjalanan turun, korban tertimpa bebatuan sehingga meninggal dunia di lokasi.
Sedangkan satu pendaki lain, Anwar, mengalami cedera kaki.
Khususnya mungkin batas pendakian Kalimati itu lebih streng lagi. Saat ini memang sudah diliput dengan surat pernyataan, tetapi masih banyak pendaki yang melanggar.
Karena daerah batas Veki ke atas sampai puncak itu memang sangat berbahaya.
Sehingga kita harapkan para pendaki tidak melanjutkan pendakian dari Kalimati menuju puncak.